Bekerjasama dengan Ditlantas Polda Metro Jaya melakukan penyekatan di 11 titik perbatasan antara Jakarta, Bogor, Tangerang, dan Bekasi. 11 titik penyekatan di antaranya akan dilakukan di dua ruas jalan tol dan 9 jalan arteri. Untuk penyekatan di dua ruas jalan tol akan dilakukan di kilometer 47B Karawang Barat dan gerbang tol Cikupa. Sementara untuk 9 titik jalan arteri akan dilakukan di wilayah Kabupaten Bekasi Jalan Pantura dan Inspeksi Kalimalang.
Kemudian 4 titik di Kabupaten Bogor, serta 3 titik di Kabupaten Tangerang yang menuju ke Jakarta.
Jika ada warga yang kedapatan hendak masuk ke wilayah Jakarta tanpa dilengkapi dengan surat izin keluar masuk atau SIKM.
Maka langsung diminta putar balik ke daerah asal.
Sehingga diharapkan yang akan masuk ke kawasan Jabodetabek itu benar-benar warga yang telah memenuhi protokol kesehatan.
Sebagaimana yang dituangkan dalam SE Ketua Gugus Tugas Nasional.
Kemudian juga yang sudah memenuhi syarat izin keluar masuk Jakarta.
Sebagaimana diatur dalam Peraturan Gubernur Nomor 47 Tahun 2000.
Pengajuan SIKM bisa dilakukan secara mandiri melalui daring.
Warga bisa mengakses tautan corona.jakarta.go.id.
Ada syarat khusus yang harus dipenuhi bagi warga yang ber-KTP non-Jabodetabek.
Antara lain harus mengantongi surat keterangan dari kelurahan, desa asal.
Surat pernyataan sehat bermeterai.
Surat keterangan bekerja di DKI Jakarta untuk perjalanan berulang.
Surat jaminan bermaterai dari keluarga atau tempat kerja yang berada di provinsi.
DKI Jakarta yang diketahui RT setempat.
Surat keterangan domisili tempat tinggal dari kelurahan di Jakarta bagi pemohon dengan alasan darurat.
Ditambah pas foto berwarna serta pindaian kartu tanda penduduk.
Bagi yang kedapatan tidak membawa surat izin keluar masuk ke DKI Jakarta,
Petugas akan meminta warga tersebut putar balik ke daerah asal.
Tak hanya itu, ancaman denda 10 juta rupiah juga akan dikenakan bagi warga yang tidak membawa SIKM. Tim Liputan.
CNN Indonesia.